Didampingi Ketua Umum Perbasi Dani Kosasih dan Sekjen Perbasi Nirmala Dewi, Sekjen FIBA Andreas Zagklis melihat perkembangan pembangunan Indoor Multifunction Stadium di kawasan GBK Senayan, Jakarta.
Sekjen Federasi Bola Basket Amatir Dunia asal Yunani ini juga mendapatkan penjelasan tentang fasilitas apa saja yang nantinya akan ada di venue FIBA World Cup 2023 ini.
Dengan kapasitas 16.000 penonton dan semua fasilitas yang ada,
Zaklis menilai venue ini sudah sangat layak dan memenuhi persyaratan untuk menjadi tuan rumah FIBA World Cup Agustus tahun depan.
Sejauh ini proses pembangunan venue ini juga masih berjalan sesuai jadwal.
So the total of the telescopic will be. We want and
Unforgettable experience for the athletes who will.
In reality, inaugurate this building, this venue.
Field of play, their press conference, locker rooms, and excellent planning.
For recovery.
So I must say we are filled.
With pride next to you, the Indonesian.
People pride for a venue that will be a reference for basketball.
Not only Indonesia, but I believe in Southeast Asia.